Bersama kami, seorang ibu pengendara.
Sepeda motor menangis saat
Terjaring operasi zebra di depan kantor.
Ia ditilang karena tidak memiliki.
SIM dan STNK.
Seorang ibu warga Sumber Tanggul, Kecamatan.
Mojosari ini menangis setelah.
Ditilang polisi di Jalan Raya Mojosari.
Dirinya ditilang karena melakukan pelanggaran.
Lalu lintas dengan tidak memiliki.
SIM maupun membawa STNK.
Motornya. Petugas pun terpaksa.
Harus menenangkannya dan meminta.
Dirinya untuk mengurus proses.
Tilang ke pengadilan setempat.
Setelah diberi pengertian pengendara.
Akhirnya ibu ini mau menerima sanksi.
Dan melanjutkan perjalanan.
Digelar untuk mendorong masyarakat.
Lebih patuh dalam berlalu lintas.
Setiap pengendara roda 2.
Akan diberi kartu undian hadiah.
Jika memiliki peralatan mengendara.
Dan surat yang lengkap.
Apresiasi dari warga.
Selain agar tertib berlalu lintas,
Kegiatan ini juga sebagai upaya.
Mengurangi angka kecelakaan.
Di daerah lain sudah juga dilaksanakan.
Namun ini berbeda karena.
Yang lengkap tentu saja diberikan hadiah.
Ataupun reward berupa yang pertama.
Macam-macam, Mas, ada teh botol.
Roti, dan juga helm.
Yang melanggar tetap dilaksanakan penindakan.
Tak hanya operasi zebra,
Kegiatan lain juga akan dilakukan.
Untuk mengajak seluruh masyarakat.
Cinta keselamatan dalam berkendara.